Yang bilang kalau Jody mau ngasih kita rumah. Kamu ngomong apa sih? Jangan bercanda dong. Hah? Emang kamu mau kita tidur di sini, di jalanan?
Kayak gelandangan gitu.
Bukan gitu, Pa.
Gini nih, denger ya.
Nona kan sekarang udah kerja.
Nah, Nona sekarang mau nyari kos-kosan.
Jody, kamu tuh kayak gak kenal papa aja deh.
Sekarang kamu dengar aku ya.
Pokoknya kamu harus balikin bengkel itu.
Kalau kamu nggak mau ngelakuin itu, ya udah.
Kita batalin aja pernikahan kita.
Eh, gimana sih?
Nggak pernah bisa tahu kalau lagi mau dibuat seneng.
Kalau kamu mau masukin Nona di perusahaan kamu.
Aku sama kamu memang jadi partner.
Untuk memisahkan antara Nona dengan Nara.
Oke? Tapi kamu juga tidak berhak tahu.
Untuk semua urusan-urusan kehidupan aku.
Aduh, kamu tuh tahu nggak sih?
Kamu tahu nggak?
Tadi pagi Nona sama Nara diam-diam jalan berdua.
Tahu nggak? Nggak tahu kan?

Winona yang ganggu Nara.
Tapi Nara yang gangguin Nona, oke?
Kita tuh harus tetap kompak.
Supaya rencana kita tuh nggak berantakan.
Kalau aku nikah dengan Nara,
Nona nggak bisa lagi deketin Nara, kan?
Kamu benar, kamu benar.
Tapi kamu memang harus.
Harus merealisasikan rencana itu secepatnya.
Nona harus kuat, ya.
Pak Maman yakin.
Neng Nona pasti bisa mengatasi.
Semua masalah Neng Nona.
Neng Nona anak baik.
Allah akan selalu beri kekuatan sama Neng.
Iya, makasih ya Pak Maman.
Kita mau pindah dari sini.
Biar rumah Pak Maman tuh makin tenang.
Nggak kayak sekarang.
Neng Nona mau tinggal di mana?
Neng Nona mau tinggal di tempat Den Jody, iya.
Sebenarnya aku juga nggak tahu harus tinggal di mana.
Tapi semakin lama kita sekeluarga di sini,
Semakin papa dan mama akan menyakiti keluarga Pak Maman.
nek nona mau kemana sih
Nona mau ke mana sih?
Neng jangan pindah, ya.
Neng Nona kan tahu sendiri.
Ayah Neng Nona itu pasti akan membuat hidup Neng Nona susah.
Ya, kalau di sini kan setidak-tidaknya ada Pak Maman.
Yang bisa bantu sedikit-sedikit.
Ya, sekarang udah saatnya, Pak, Nona berbakti sama orang tua Nona.
Kan nggak mungkin selamanya Nona tergantung sama Pak Maman.
Uangnya dari mana, Neng?
Buat biaya hidup, buat bayar kontrakan rumah.
Sekarang tuh Nona udah kerja.
Nona kerja di lapak kaki.

neng nona jualan di kaki lima
Neng Nona jualan di kaki.
Lima.
Masya Allah, apa kata Eyang di surga?
Kalau dia melihat cucunya begitu menderita.
Udah, Bang Maman jangan khawatir.
Nono yakin kok Eyang pasti ngebolehin selama pekerjaan itu halal.
Udah, yang penting sekarang Pak Maman doain Nona ya.
Pak Maman doain Nona seperti gimana Pak Maman doain cucu Pak Maman sendiri.

Pasti Bapak
Doain Neng pasti.
Seandainya Pak Maman punya uang lebih.
Neng Nona tidak akan menderita seperti ini.
Udah, nggak apa-apa, Pak.
Yang penting Pak Maman mau doain Nona.
Hanya ini yang bisa aku berikan padanya.
Kok ada kartu nama?
Maman, kalau kamu menemukan kartu ini,
Aku punya perasaan kamu sedang kesusahan.
Hubungi pengacara ini dan kamu akan mendapat bantuan.
Dia langsung jemput kita ya. Iya nih, kaki mama juga udah pegel banget.
Memangnya di mana sih rumah yang mau dikasih Jody?
Rumahnya pasti bagus kan?
Pasti perumahan elit, ya nggak?
Ma, Pa, siapa yang bilang kalau Jody mau ngasih kita rumah?
Jangan bercanda dong.
Emang kamu mau kita tidur di sini, di jalanan?
Kayak gelandangan gitu.
Bukan gitu, Pak.
Gini nih, denger ya.
Nona kan sekarang udah kerja.
Nah, Nona sekarang mau nyari kos-kosan.